Sementara di Situbondo, akibat cuaca buruk,
Dua kapal yang berisi 7 orang nelayan dikabarkan hilang saat melaut.
Keluarga yang khawatir, panik dan menangis saat mengetahui anggota keluarganya belum kembali.
Tangis histeris keluarga Mamat.
Nelayan yang dilaporkan hilang kontak dan belum kembali sejak Rabu.
Tidak terbendung di pelabuhan tradisional Jangkar Situbondo.
Dia terus menangis histeris memanggil-manggil ayahnya yang belum diketahui nasibnya.
Sejumlah warga dan nelayan lainnya pun cemas dengan kondisi ini.
Lantaran dua kapal nelayan yang berisi 3 dan 4 nelayan belum diketahui nasibnya.
Kenapa mereka?
Terkendala ombak atau gimana? Mesinnya macet. Iya, Kena gelombang. Macet. Tapi kondisinya gimana, Pak? Iya. Belum tahu juga. Belum tahu saya. Masih di
Sementara itu, kepanikan nelayan juga terjadi saat gelombang setinggi 3 hingga 5 meter.
Menerjang pesisir Pelabuhan Jangkar.
Puluhan kapal nelayan yang tertambat di pinggir pantai pun nyaris karam dan terseret arus ke tengah.
Para nelayan pun bergotong royong menambatkan perahu mereka dan berusaha mengamankannya ke pinggir pantai.
Gelombang besar ini diakui nelayan setempat berlangsung sejak Rabu sore.
Zainal Ali Mustafa.